Seorang jemaah haji asal Sidoarjo, Jawa Timur sepulang dari menunaikan ibadah haji melayangkan gugatan.
Kepada Menteri Agama Yakut Kolil Kwemas atas dugaan buruknya pelayanan penyelenggaraan haji 2019.
Jemaah haji tersebut menuntut Menak Yakut memberikan ganti rugi sebesar lebih dari 1,1 miliar rupiah.
Kita akan membahasnya dengan jemaah haji penggugat Menteri Agama Prayitno.
Selamat sore Pak Praitno.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pak Praitno, apa dasar Anda menggugat Menteri Agama lebih dari 1 miliar rupiah?
Jadi kloter 17, yang saya kan kloter 17 embarkasi Surabaya, itu 11 kali tidak dikasih jatah makan.
Pengumuman itu diumumkan satu minggu sebelumnya.
Waktu di Mekah diumumkan oleh ketua kloter bahwa.
Nanti kita tidak dapat makan 3 hari. 3 hari itu kan sembilan kali.
Alasannya itu yang membuat para jamaah haji itu terheran-heran.
Alasannya karena cateringnya lebih fokus ke Arafah dan Mina.
Makanya kita tidak dikasih jatah makan tanpa kompensasi, tanpa apa pun.
Untuk makan sehari-hari selama 3 hari itu kita urunan.
Ribu buat beli peralatan masak, magicom, penggorengan, terus panci juga buat beli sembako.
Setelah itu habis jatah untuk satu hari setengah, kita urunan lagi 50.000 untuk beli sembako.
Nah, dasarnya itu.
Sebelum kita tidak dikasih makan, sebetulnya kita ini sudah sabar dan ikhlas.
Jadi kita dari Madinah sampai
Mekah itu sarapan itu kita anggap tidak layak.
Cuma nasi sama orek tahu tempe.
Cuma karena kita ini berangkat dari Surabaya ini, kita ini bekal pakaian, bekal uang, dan bekal sabar dan ikhlas.
Makanya dikasih makan itu kita sabar dan ikhlas.
Ketika kita tidak dikasih makan, baru bertanya-tanya.
Bertanya-tanya jamaah ini loh.
Kita ini berangkat haji ini bayar dengan.
Yang cukup untuk makan selama di Tanah Suci.
3 hari nggak dapat makan.
Padahal pengumuman dari sebelum kita berangkat di Manasik Haji.
Itu kita diberi keterangan bahwa selama di Tanah Suci kita mendapat jatah makan full.
Sarapan, makan siang, dan makan malam itu makanan berat.
Jadi selama 3 hari Anda dan jemaah haji.
Dari kloter Anda ini tidak mendapatkan makan ya?
Untuk khusus di hotel di Mekah itu tidak dapat makan 9 hari.
Untuk kasus di Mekah 9 hari ya?
Khalifah yang seperti di tayangan itu.
Kita tidak dikasih sarapan.
Dengan kondisi panas.
Nggak dikasih sarapan.
Tidak ada minum.
Baru sampai Mina.
Sampai Mina siang, kita tidak dapat makan siang.
Kita dapatnya makan malam yang diserahkan jam 5 sore.
Itu jatah makan sore itu bisa diambil jam 5 siang.
Padahal kita posisi kepanasan.
Yang seharusnya janjinya kita dijemput di Musdalifah.
Setelah sholat subuh.
Itu mulai dijemput itu jam 9 lebih.
Saya sendiri dijemput jam 11 siang.
Kondisi belum sarapan, belum makan siang.
Posisi dehidrasi dan masuk angin.
Jadi saya di sini sebagai korban juga.
Bukan kita melihat.
Para manula jatuh pingsan diinfus.
Enggak, saya korban juga.
Jadi makanya di mass media banyak foto saya beredar.
Saya kondisi kurus.
Terus hitam, dehidrasi kan kelihatan.
Saya sekarang sudah kembali lagi pulih.
Setelah satu bulan kembali ke tanah air.
Pak Praitno, apa saja isi gugatan Anda kepada Kementerian Agama?
Jadi gugatan ini saya daftarkan.
Agustus ya.
Tentang perbuatan melawan hukum.
Ini berarti gugatan perdata ya Pak Praitno ya?
Sudah saya daftarkan Senin kemarin.
Perbuatan melawan hukum.
Siapa-siapa yang digugat, tergugat.
Satu, Kemenag Kabupaten Sidoarjo.
Karena Kemenag Kabupaten Sidoarjo ini yang mengurusi.
Pemberangkatan jamaah haji sampai ke Tanah Suci.
Dan penjemputan jamaah haji kembali ke tanah air.
Dua, Kemenag Provinsi Jawa Timur sebagai koordinator kabupaten kota.
Yang ada di Jawa Timur terkait pemberangkatan dan kepulangan haji.
Tergugat tiga, Kemenag RI atau Menteri Agama Republik Indonesia.
Karena Menteri Agama adalah pihak yang paling bertanggung jawab.
Tentang keberadaan jamaah haji ketika di Tanah Suci.
Baik dari segi makanan, penginapan, transportasi, dan keamanan.
Saya hanya menggugat 150 juta terkait kerugian material dan kerugian imaterial 1 M.
Terkait 11 kali tidak dikasih makan dan ditelantarkan ketika di Musdalifah.
Sampai terjadinya dehidrasi dan banyaknya jamaah yang pingsan.
Oke baik, apakah sudah ada tanggapan dari Kementerian Agama atas gugatan Anda?
Ini?
jadi gini sebelum gugatan ini saya
Sebelum gugatan ini saya.
Daftarkan Senin kemarin, seminggu yang lalu.
Sekiranya 10 hari yang lalu.
Saya komunikasi dengan
Kabag TU Kemenag Kabupaten Sidoarjo.
Kebetulan saya kenal. Saya komunikasikan, ini saya mau gugat.
Intinya saya cuma mau kompensasi.
Akhirnya saya Selasa minggu kemarin saya diundang.
Diundang ditemui Kepala Kemenag Kabupaten Sidoarjo, Kabag PU,
Kabid Haji, dan dua orang dari Kemenag Kabupaten Sidoarjo.
Yang merupakan ketua kloter dan wakil ketua kloter.
Di pertemuan itu saya beberkan kejadian kenapa kok saya sampai menggugat.
yang tiga hari plus dua jadi sebelah kali enggak dapat makan
Hari plus 2 jadi 11 kali tidak dapat makan.
Ditelantarkan di Musdalifah.
Ini Pak saksinya beliau berdua.
ini pak sajinya beliau berdua
Kloter dan wakil ketua.
ini ketua kloster dan wakil ketual kloster saya
Orang itu cuma ngangguk-ngangguk membenarkan pernyataan saya.
Ketika itu tidak terjadi di Tanah Suci, pastilah ketua kloter ini memprotes.
Baik. Enggak gitu Pak, kejadian enggak gitu.
Dua orang ini mengangguk-ngangguk membenarkan apa yang saya ceritakan.
Ya, dari pertemuan itu tidak ada solusi apa yang menjadi perdamaian antara saya penggugat dan para tergugat.
Akhirnya sampai Jumat saya konfirmasi lagi.
Mohon maaf Pak, ini kalau tidak ada solusi terkait perdamaian, hari Senin saya daftarkan gugatan di Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Makanya dengan sangat terpaksa sekali saya mendaftarkan gugatan itu di Senin pagi kemarin. Gitu, Mbak.
Oke, kita lihat nanti bagaimana bergulirnya ya gugatan Anda di pengadilan dan bagaimana respon dari Kementerian Agama.
Atas gugatan dari Pak Praitno selaku jemaah haji kloter 17.
Jawa Timur begitu ya. Terima kasih sekali Pak Praitno atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Sehat selalu. Dari CNN. Saya berharap gugatan ini selesai perdamaian.
Jadi kan masih tidak menutup kemungkinan terjadi perdamaian. Tidak.
Sidang pertama nanti 5 September.
Saya masih membuka kesempatan untuk perdamaian.
Baik. Terima kasih, Mbak.